Transparansi pemerintah Provinsi DKI Jakarta dinilai mengalami penurunan oleh sejumlah warga dan Lembaga Pemantauan Korupsi Indonesia atau ICW.
Hal ini merujuk pada keputusan pemerintah provinsi untuk tidak lagi menayangkan video rapat pimpinan melalui laman YouTube.
Menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno, keputusan untuk tidak lagi mengunggah video rapat kedinasan berdasar pada dampak negatif yang ditimbulkan.
Komentar pedas antar warga yang mendukung dan tidak mendukung pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI kerap muncul pasca pengunggahan video.
Hal ini bahkan tersebar di media sosial lain, sehingga video dianggap sebagai provokasi yang memecah belah warga.
Saya tidak ingin memecah belah warga, ini sudah mau masuk Natal dan Tahun Baru, dan kami melihat bahwa banyak sekali mudaratnya untuk itu. Tapi saya udah terakhir kali jawaban itu ya, waktu itu udah sempat ngomong.
Tapi kemarin diangkat lagi bahwa ICW bilang bahwa ini kemunduran.
Saya undang ICW untuk datang ke Kadis Kominfo untuk lihat sendiri.
Pengunggahan video rapat pimpinan dan kedinasan pemerintah Provinsi DKI telah diatur dalam Peraturan Gubernur Nomor 159 Tahun 2016.
Pergub menjelaskan bahwa penayangan video selain sebagai bentuk transparansi,
Juga bertujuan menjamin hak warga untuk mengetahui proses kebijakan publik dan pengambilan keputusan.
Serta mendorong partisipasi warga dalam pemerintahan. Mumtaza Catra Diningrat.